Merujuk dengan masih melonjaknya positif COVID-19.
Maka Majelis Ulama Indonesia menyerukan kepada seluruh umat Islam.
Pada khususnya dan masyarakat Indonesia pada umumnya.
Untuk satu, tetap waspada dan mematuhi protokol kesehatan.
Dan memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Menjauhi kerumunan dan protokol ketat khususnya di Hari Raya Idul Fitri nanti.
Yang kedua, tidak melakukan mudik sehingga untuk menjaga kesehatan keluarga dan diri kita.
Yang ketiga, bagi wilayah zona hijau yang terkendali disilakan melaksanakan sholat Idul Fitri.
Baik itu di masjid, lapangan.
Dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Bagi wilayah yang zona merah, maka sebaiknya sholat Idul Fitri itu dilaksanakan di rumah masing-masing.
Silaturahmi Lebaran sebaiknya dilakukan secara virtual dan menghindari kerumunan.
Yang selanjutnya bahwa Majelis Ulama Indonesia memohon kepada pemerintah.
Untuk tetap melakukan pembatasan mobilitas warga.
Merayakan Idul Fitri seraya berdoa untuk keselamatan umat dan bangsa.
Dan tidak berperilaku tabdzir dan menjauhi sikap yang tidak terpuji.
Inilah sikap yang seharusnya kita laksanakan di dalam menyikapi dan menyongsong.
Serta merayakan Idul Fitri yang akan datang.
Terima kasih atas segala perhatiannya.
Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.